Komite Festival Film Indonesia resmi mengumumkan daftar nominasi FFI 2000.
Pengumuman disiarkan langsung secara virtual dari Dompark Senayan, Jakarta, Minggu malam.
Duta FFI 2021 membacakan nominasi yang masuk ke 22 kategori penghargaan Piala Citra secara bergantian.
Nama-nama yang muncul sebagai nominator di kategori pemeran utama perempuan terbaik.
Adalah Arawinda Kirana di film Juni.
Hana Prinanti Namalasan dari film Cinta PT.
Shenina Syawalita Cinnamon dari film Penyalin Cahaya.
Dan Wulan Guritno di film Jakarta versus Everybody.
Sementara itu, ada 7
Judul yang berhasil masuk kategori film cerita panjang terbaik.
Film tersebut adalah Ali dan Ratu Ratu Queens.
Bidadari mencari sayap.
Ketua Bidang Penjurian FFI 2021 Gari Nugroho menyampaikan.
Sistem penjurian tahun ini dilakukan pada tiga aspek penting.
Yaitu penghormatan kepada organisasi.
Penilaian dengan sistem dewan juri.
Dan partisipasi masyarakat yang lebih luas melalui media sosial baru.
Dan tentu saja tahap akhir nantinya adalah tahap film pemenang.
Pada proses penjurian tahap akhir,
Pemilihan satu pemenang pada masing-masing kategori.
Dilakukan oleh Dewan Juri FFI 2021 lewat sebuah proses diskusi.
Yang terdiri dari
Orang perwakilan ekosistem perfilman Indonesia.
Dengan beragam latar belakang, profesi, dan generasi.
Pemerintah melalui Kemendikbudristek mengucapkan selamat kepada karya-karya yang lolos seleksi.
Penyelenggaraan FFI diklaim menjadi upaya pemerintah bersama insan perfilman.
Untuk melestarikan nilai budaya bangsa.
Dan kita berharap film Indonesia tidak saja sebagai penguat rasa kebangsaan kita,
Tapi juga sebagai ajang diplomasi kita di kancah antarbangsa.
Malam Anugerah Piala Citra Festival Film Indonesia akan diadakan 10 November 2022.
Yang bertepatan dengan Hari Pahlawan.
Acara akan disiarkan langsung secara daring melalui akun YouTube Festival Film Indonesia. Siva Maulida, Fajar.